Udah deh, Bu. Ibu tuh nggak usah banyak nanya.
Aku sama Mas Roji ini udah nikah.
Kalau kalian sudah menikah, kenapa kalian nggak bilang?
Alah, paling lu mau sama kakek-kakek tua ini mau hartanya doang, ya kan?
Dan aku minta izin dan aku jemput ibu ke sini.
Pasti si Jurus ini gak bakal ngizinin, Bu.
Udah, sekarang mendingan ibu ikut aku aja yuk.
Ini sekarang rumah Tika.
Mulai sekarang ibu bisa hidup nyaman di sini.
Ibu kalau butuh apa-apa tinggal pembantu, nggak usah ngapa-ngapain.
Rumah kamu besar ya, Nak.
Pasti kamarnya banyak.
Gimana kalau adik kamu tinggal di sini aja?
Saya buat ngeliat mukanya aja udah enek, Bu.
Apalagi harus tinggal serumah.
Ibu nih ada-ada aja ngomongnya aneh-aneh.
Ya, tapi kan kasihan dia sendirian di sana.
Ibu, dia itu udah gede, bukan anak bayi lagi, Bu.
Dia bisa urus dirinya sendiri.
Bi, anterin ibu ke kamar. Saya mau istirahat, capek.
Ya. Baiknya. Maaf, Bu, saya
biar aku sembar sembar
Astagfirullahaladzim.
Ibu, ibu kenapa?
Mungkin ibu kecapean.
Mari istirahat di kamar, Bu.
Ini contoh brosur kita, Bu.
Fotonya ini kurang jelas.
Terus juga ini nih angkanya nih.
Fontnya ini harus besar.
Jangan kecil kayak gini, diperbaiki ya.
Beberapa hari ini ibu sakit perut.
Ibu ingin ke dokter.
Ibu gak nyari alasan buat samperin Dina kan?
Ya Allah, ibu betul-betul ingin ke dokter, nak.
Ibu ini nggak lihat dari tadi saya lagi sibuk.
Pakai taksi aja kenapa sih?
Kenapa? Gak ada duit.
Bikin pusing aja. Bisa gak sih sehari gak bikin aku pusing?
masa ganggu sampe ulang youtube kan
Ya. Jadi apa lagi?
Gimana? Pak RT udah deketin?
Tapi apa urusan duit itu mah gampang, tenang aja.
Yang penting warga semuanya ngedukung suami saya.
Urusan duit kecil.
Gimana, Dok? Ya, jalan satu-satunya ibu harus segera.
Karena kalau tidak bisa membahayakan kesehatan ibu.
Dina, mau ke mana?
Tadi saya dari makan di luar, Pak, mau pulang.
Oh, mau diantar?
Boleh, Pak, kalau nggak keberatan.
Oh, dengan senang hati.
Mari Pak, duduk dulu.
Katanya sendirian sekarang ya, Neng?
Ah, Bapak ini basa-basi banget deh.
Bapak kan dari dulu naksir kan sama saya?
Kalau sekarang Bapak masih naksir nggak sama saya?
Ya, kalau saya sih.
Sekarang juga udah bosen, Pak, hidup sendiri.
Pengennya sih saya juga cepet-cepet nikah.
Kalau sekarang Bapak mau nggak nikah sama saya?
Bapak kenapa, Pak? Kok gemeteran gitu sih?
Mau nggak, Pak?
Tika, izinkan ibu nengok adikmu ya.
Saya nggak punya adik.
Ibu kangen sama Dina, sudah lama ibu gak ketemu Dina.
Tolong izinkan ibu.
Sekali ibu angkat kaki di rumah ini untuk nengokin dia, jangan harap kembali.
Mendingan ibu tuh bantuin saya.
Malam ini banyak temen-temennya Mas Bagas dari partai.
Iya, nanti ibu bantu.
Bisa nggak sehari nggak bikin masalah?
Jadi jangan bikin saya sama Mas Bagas pusing terus.
Aduh, siapa sih? Ngegedor-gedor pintu kayak di terminal.
Gak ada sopan santunnya banget.
Aku ke sini mau ngomong sama ibu. Aku mau jemput.
Kalau ngetok pintu nggak usah gedor-gedor, bisa nggak sopan dikit?
Mau ngapain sih lo ke rumah gue?
Bawel banget sih jadi orang.
Gue mau jemput ibu.
Alah, lo ke sini paling mau pamer doang, ya kan?
Aku habis dibeliin rumah baru loh sama Mas Roji.
Udah deh, Bu. Ibu tuh gak usah banyak nanya.
Kalau kalian sudah menikah, kenapa kalian nggak bilang?
Alah, paling lu mau sama kakek-kakek tua ini mau hartanya doang, ya kan?
Lagian kalau aku ngomong sama ibu dan aku minta izin dan aku jemput ibu ke sini,
Pasti si Jurus ini gak bakal ngizinin, Bu.
Udah, sekarang mendingan Ibu ikut aku aja yuk.
Kalau ibu ikut dia, artinya saya bukan anak ibu lagi.
Dan mulai sekarang ibu bukan ibu saya lagi.
Kalau ibu gak mau ikut aku sekarang, aku gak bakalan nganggep ibu sebagai ibuku lagi.
Ya Allah, kenapa kalian seperti ini?
Kalian berdua ini anak-anak ibu.
Udahlah, Bu, putusin.
Mau ikut aku apa sama dia?
Ibu tidak akan ikut siapa-siapa.
Supaya adil lebih baik ibu tinggal di rumah ibu.
Ya Allah, kenapa anak-anakku seperti ini?
aku tak tahu aku tak tahu
Anak-anakku sudah pergi.
Ninggalin aku sendiri.
Tolong buka hati mereka untuk tidak meninggalkan aku ya Rob.
Ya Allah, sakitnya.